Pemerintah berencana kembali menawarkan proyek infrastruktur kepada para investor Tiongkok.
Penawaran ini akan dilakukan dalam konferensi tingkat tinggi Belt and Road Initiative pada April mendatang yang digelar di Beijing.
Dilansir cnnindonesia.com dari keterangan Kementerian Bidang Kemaritiman,
Setidaknya ada 28 proyek infrastruktur yang akan ditawarkan kepada para investor.
Proyek yang disiapkan ini bernilai sekitar 91,1 miliar dolar Amerika atau setara 1.296 triliun rupiah.
Sebelumnya Badan Koordinasi Penanaman Modal (BKPM) menjelaskan pemerintah memprioritaskan proyek pada empat wilayah.
Keempat wilayah ini meliputi Kalimantan Utara, Sumatera Utara, Sulawesi Utara, dan Bali.
Dan berikut rincian daftar proyek infrastruktur yang akan ditawarkan kepada Tiongkok.